Untuk mencium tangannya.
Dan bertemu dengannya ya Allah.
Putraku Kian Santang.
Di mana kamu berada, Nak?
Ibunda sudah tidak bisa menahan rasa rindu ini.
Itu memang tidak.
Ini dia yang ditunggu-tunggu.
Wangi. Antarkan dia ke kamarku. Aku mau malam ini dia di bawah pengawasanku. Baik, Ki Wira.
Kamu teh bodoh. Bagaimana saya bisa makan kalau tangan saya teh terikat?
Ya, tangan saya. Tangan saya ini berarti sudah terlepas. Sudah bisa makan. Ih, ikutan wae kamu teh.
Alhamdulillah, sudah berapa hari tidak ketemu nasi.
Aku sangat jijik dengan pakaian itu. Apalagi sudah tersentuh oleh si bandot tua.

Suara apa itu?
Hei, siapa kalian?
Nyai sendiri siapa? Nyai pasti calon istri simpanan bandor tua itu ya?
Hadirnya Nyai, kami sudah 2 hari ini tidak dipanggil untuk melayani Ki Lurah.
Kami disekap Ki Lurah. Kami dipaksa untuk melayani tamu-tamunya.
Dan kami juga dipaksa untuk dijadikan istri simpanan si bandot tua itu.
Lalu mengapa kalian tidak lari saja?
Kalau kami melakukannya, kami akan korbankan keluarga kami.
Kami tidak mau Kilurah menyekap mereka juga.
Dan akan membunuh mereka jikalau kami tidak menuruti keinginan Kilurah.
Kilura itu sangat pandai melacak keberadaan semua orang, termasuk kami dan keluarga kami.
Dan dia juga menyebar semua mata-mata di mana-mana, Nyai.
Dewata Agung, aku harus membebaskan mereka dari bando tua ini.
Ternyata bando tua ini lebih jahat dari yang aku kira.
Mentang-mentang mempunyai harta.
Dia anggap harga diri wanita bisa dia beli dan seenaknya dia paksa untuk menjadi istri simpanan.
Aku harus menghadapinya.
Tapi bagaimana caranya?
Terima kasih, Kisanak.
Kisanak telah menolongku.
Padahal itu bisa membahayakan diri Kisanak sendiri.
Aku juga berhutang nyawa kepadamu.
Tempo hari kau telah menyelamatkan.
Kalau tidak salah, kau telah memperkenalkan dirimu sebagai Balapati.
Benar sekali Kisanak.
Kalau boleh tahu, siapa nama Kisanak?
Kalau boleh tahu, hendak ke mana kau pergi?
Tujuanku akan ke Pajajaran.
Aku ingin bertemu dengan Gusti Prabu Siliwangi untuk mengemban tugas darinya.
Aku sendiri sedang menjalankan tugas dari Gusti Prabu Siliwangi untuk memeriksa wilayah pinggiran yang sedang bergolak.
Aku hanya bisa berdoa.
Mudah-mudahan perjalananmu tidak mendapat halangan satu apa pun.
Iya, terima kasih.
Kalau begitu, aku mohon pamit.
Aku akan pergi mencari kayu bakar dulu.
Untuk membuat api.
Aku sangat rindu dengan ibunda.
Walaupun rasa sakit yang berlipat ganda seperti ini.
Menerima semua ini.
Tolong pertemukanlah hamba dengan ibunda ya Allah.
Untuk mencium tangannya.
Dan bertemu dengannya ya Allah.
Putraku Kian Santang.
Di mana kamu berada, Nak?
Ibunda sudah tidak bisa menahan rasa rindu ini.
amba mohon ya allah
Aku.
Aku
dan bertemu dengannya ya allah
putraku kian santan
Aku.
untuk mencium tangannya
dan bertemu dengannya ya allah
putraku kian santan
dimana kamu berada nak ribu
Ku.
Aku
Putraku Kian Santang.
Kamu terlihat lelah, Nak. Istirahatlah.
Bunda, aku sangat rindu dengan Bunda.
Ibunda juga sangat merindukanmu.
Sekarang ibunda ada di sisimu, Nak.
Kamu tidak perlu takut lagi ya.
Bunda, sudah banyak tempat yang aku singgahi.
Tidak ada yang lebih nyaman.
Kecuali dengan ibunda.
Tidak ada satu orang ibu pun di dunia ini.
Yang akan merasa nyaman.
Bila tidak bersama anak-anaknya.

ketika pikiranmu terlihat
Aku
Aku
Aku